Wacana kewajiban tes PCR untuk perjalanan kereta api sempat mencuat beberapa waktu lalu.
Namun, hingga saat ini, PT Kereta Api Indonesia masih mengizinkan hasil tes antigen sebagai syarat perjalanan kereta api jarak jauh.
Calon penumpang kereta api dapat memperhatikan beberapa syarat perjalanan menggunakan moda transportasi kereta api seperti berikut.
Sudah divaksin minimal dosis pertama, menunjukkan hasil negatif tes PCR yang berlaku 3 kali 24 jam atau tes antigen yang berlaku 1 kali 24 jam.
Bagi penumpang yang berusia di bawah 12 tahun, wajib didampingi keluarga dan menyertakan kartu keluarga.
Menunjukkan surat keterangan sehat bagi yang memiliki komorbid.
Serta wajib menerapkan protokol kesehatan.
Kalau terkait kebijakan yang diberlakukan untuk perjalanan kereta api jarak jauh.
Memang kita semuanya mengikuti apa yang ditetapkan oleh pemerintah.
Ya. Nah, untuk sejauh ini kita mengikuti ketentuan terakhir melalui surat edaran dari Satgas COVID-19 dan juga Kemenhub ya.
Di mana untuk aturan perjalanan KA yang harus dilampirkan sebagai bentuk persyaratan itu pemeriksaan COVID.
Sebagian penumpang kereta api berharap syarat perjalanan kereta api tetap menggunakan hasil negatif tes antigen.
Kalau buat saya sih kalau PCR kayaknya terlalu berat ya.
Karena kan kita kan kalau kayak gini kan kita kan kelas ekonomi.
Nah, kelas ekonomi, sedangkan kalau PCR itu kan katanya harganya lebih dari harga tiket.
Kalau saya mungkin masyarakat menempatkan diri masyarakat awam ya, Mas.
Keberatan, Mas, kenapa PCR?
Ya harusnya kan kemarin sudah ada vaksin, ya maksimalkan di vaksin itu.
Menurut data PT KAI Daop.
Jumlah penumpang kereta api jarak jauh yang berangkat dari Stasiun Gambir dan Pasar Senen hingga akhir Oktober.
Masih normal dibanding penumpang kereta selama masa pandemi.
Yakni sekitar 3.500 penumpang sehari di akhir pekan.
Rio Abadi, Himawan Amri, Jakarta.